Alif, sampai juo akhirnyo.
Sementara kamu berdua.
Mau kerjaan apa?
Nagih iuran keamanan ke pedagang.
Syaratnya yang penting berani.
Kalau ada pedagang yang nggak mau bayar.
Kita harus berani main keras.
Kalau masih satu lawan satu.
Saya baru keluar dari pasar.
Tadi laporan dari Taslim.
Temennya dikeroyok dua kali.
Mereka datang ke pasar.
Yang pertama empat orang.
Yang kedua juga 4 orang.
Yang pertama sama yang kedua orangnya beda.
Tapi kemungkinan besar dari kelompok yang sama.
Sudah dibalas sama si Taslim.
Tapi baru dua orang.
Mau dihajar sama si Taslim semua satu persatu.
Kalau mereka main keroyokan lagi.
Mereka bakal berhadapan sama saya.
Terima kasih infonya, Kang.
Yang ngeroyok teman Taslim sudah dicari.
Sudah ketemu, sudah dibalas sama Taslim.
Tapi baru dua.
Rencana mau dibalas satu persatu sama Taslim.
Kalau mereka main keroyokan lagi.
Kang Murad yang maju.
Kang Murad ngajak kita nggak?
Memangnya.
mereka mau ke taslim
mereka mau ke taslim
mereka mau ke taslim
memangnya harus nunggu diajak
mereka mau ke taslim
mereka mau ke taslim
mereka mau ke taslim
mereka mau ke taslim
Ini.
Di situ masih ada Cecep.
Ini ada di sebelah saya.
Kamu ada masalah apa sama Cecep?
Nggak ada masalah apa apa, Kang.

Ada di sebelah kamu.
Kamu.
Kenal udah lama.
Kenapa nggak diajak ngobrol?
Sebetulnya tadi ngobrol, Kang.
Tadi kamu bilang enggak.
Maksudnya yang diobrolin bukan masalah yang penting.
Yang gak penting itu misalnya masalah apa?
misalnya masalah apa
Temen kamu sama Cecep ada yang punya masalah?

Semua orang pasti punya masalah tuh, Kang.
Masalahnya apa?
Masalah sehari-hari aja.
Masalah sehari-hari siapa?
Tadi sih yang diomongin Kang Murad.
Kamu sama Cecep ke sini.
Kita dipanggil Kang Mus.
Sementara kamu berdua di luar sana enak enakan ngomongin orang.
Saya di sini diem aja.
Tadi kamu berdua ngomongin Murad kan?
Kenapa kamu nengok ke Ujang?
Murad punya masalah apa?
Selain punya masalah, dia salah mengambil keputusan menanam singkong.
Ocai sama Memet kayaknya disikat karena dendam.
Siapa yang dendam?
Orang pasar yang kita keroyok.
Kenapa nggak mungkin?
Kita kan tahu udah.
Kalau bukan dia siapa?
Ya nggak tahu.
Gak mungkin di pasar dia sendirian.
Pasti dia ada temennya.
Bang Murad itu orangnya nggak bisa santai ya.
Waktu dia ngerayu atau nyatain cinta sama perempuan yang sekarang jadi istrinya gimana ya?
Orang yang kita keroyok itu nggak berani.
Terus temennya yang balas dendam.
Itu nggak mungkin.
Gak mungkin sekelompok orang nyerang tanpa alasan.
Ajun nggak tahu kenapa tiba-tiba ada sekelompok orang datang.
Terus ngeroyok dia.
Malahan kejadiannya sampai dua kali.
Yang ngeroyok pertama sama yang ngeroyok kedua.
Kamu tahu kenapa saya balas dendam sama orang-orang yang ngeroyok Ajun?
Saya merasa bersalah sama Ajun.
Waktu itu mereka datang buat ngeroyok saya.
Tapi saya nggak ada.
Yang ada Ajun.
Dia yang kena.
Harus jelas dulu ujung pangkalnya.
Sebetulnya masalah itu masalah siapa?
Masalahnya masalah apa?
Murad jangan langsung masuk.
Itu sama aja mau nambah masalah.
Kasusnya bisa sama seperti ketika kamu tahu-tahu masuk ke terminal.
Keseret sama adik sepupu.
Gimana masalah di terminal sekarang?
rasanya masih banyak
Tempat-tempat yang dulu kita tinggalkan.
Adalah tempat-tempat yang diinginkan banyak orang.
Sekarang seperti kita dulu, tahu bisnisnya seperti apa, tahu juga resikonya seperti apa.
Ya sudah, biarkan saja. Beda waktu, beda pelaku.
Besok jangan balik lagi ke terminal. Sedang mau ada perang. Terminal mau diserang. Besok-besok.
Kalau ketemu lagi di sana, posisi kita lawan.